Ngobrol apa Jeniper sama kamu sama Bu Guru Yola?
Kan yang ngomong Jeniper atukum, bukan saya.
Ya bu gurunya itu langsung nyatet di bukunya.
Yang dicatat apa?
Ya mana saya tahu atukum.
Kan nyatetnya di buku sendiri, bukan di buku saya.
Ya Allah, kamu kok makin parah saja, Doi.
Boro-boro sampai ke arena fantasi, baru sampai Bogor, nenek udah stres.
Bisa-bisa nenek pingsan di jalan.
Udah lah, Nek, ajak aja si Debbie, kesian.
Baju nenek jangan ditarik terus.
Udahlah nenek langsung aja ngomong sama Om Dadang biar cepat selesainya.
Dia ini sama seperti ibunya, Engkom.
Nggak hujan, nggak panas, cembetat, cembetut.
Nenek mau ikut.
Iya. Nanti nenek bicara sama bapak kamu.
Asik, makasih ya, Nek.
Waalaikumsalam, Bu Guru.
Kayaknya lagi pada seru nih.
Lagi pada main apa sih, Mak?
Permainan siapa yang stres duluan, Bu Guru.
Ya belum atukum, kan saya baru datang.
Ya terserah kamu atukum.
Maksudnya ngobrol apa sama Bu Guru Yola?
Kamu sama Jennifer ngobrol apa sama Bu Guryola?
Terus nanya-nanyain temannya Jennifer.
Cukup, cukup, cukup.
Takutnya nanti kecampur sama yang lain.
Tunggu dulunya, di situ dulunya.
mas suka urut sama mu
jd mengajak dia
Saya ya Bu.
Itu langsung nyatet di bukunya.
Yang dicatat apa?
Ya mana saya tahu atukum.
Kan nyatetnya di buku sendiri, bukan di buku saya.
Kamu kok makin parah saja, Doi.
Gak mungkin atukum.
Bu Guru Yola nulis kayak gitu.
Kamu mah bisa aja, Kum.
Kamu malah ketawa.
Kamu jangan gitu atuh.
Makasih ya, Kang.
Alhamdulillah sehat. Bos gimana?
Meni keren begini dandanannya.
Udah dari lahir atuh.
Duduk, duduk, duduk.
Udah makan cilok?
Udah, malah kepedesan. Habis cari air.
Meni makin ganteng.
Bos Brai pejabat.
Hebat pisan jadi pejabat.
Saya hampir masuk penjara.
Kalau diceritain mah sedih.
Yang penting saya teh kangen sama Bos Brai.
Rambut nggak berubah.
Bisa aja.
Masa segitu, Kang?
Ini teh jam bagus, Kang.
Saya belinya teh 500 ribu.
Belum dengan baju, Kang.
Masa ditawar segitu atuh?
Kalau gak mau ya udah.
Saya berani ya.
Cuma 300 ribu, Kang.
Tambahin lagi ya, Kang.
Kalau gak mau ya udah.
Bawa aja ke toko sebelah, Kang.
Saya tambahin 10.000, Kang.
Saya baru mau ke rumah kamu, Tang.
Taunya kamu ada di sini.
Tadi saya ketemu sama Kang Idan.
Berarti dia udah sembuh.
Kamu gak ingetin dia?
Ngambil uang kita di ATM nya.
Belum sempat ngomong.
Kang Idan udah keburu kabur.
Kita susul aja ke rumahnya.
Saya malah mikirin ucapan Ujang kemarin.
Tentang pencuri di rumahnya Kang Idan.
Kang Idan yang dilihat Pak Mulyadi bawa TV.
Masa sih, Tang?
Nggak tahu barang apa.
Mungkin mau jual TV sama DVD kali.
Kalau TV sama DVD-nya dijual.
Kita datangin aja Idan yuk.
Tuh, di dalam.
Ya udah tuh kalau gitu cucu duduk di sini ya.
Mamsnya aku tuh lagi pucing.
Mamsnya aku lagi bingung mau beliin aku laptop yang mana.
Aku mau jadi penulis.
Kalau gitu kamu tulisin kisah hidupnya cucu.
Encut, kisah hidup kamu tuh gak seru.
Gak ada menarik menariknya.
Lagian aku juga bingung mau tulis apa tentang kamu.
Nanti kalau aku udah susah-susah mikir.
Terus nanti siapa coba yang mau beli?
Ya Kang Aceng lah nomor satu.
Yang beli duluan.
Yoyo mah gitu.
Di Cidahu kamu udah dapat berapa orang?
Udah banyak, Cok.
Soalnya kan PHK lagi mulai besar-besaran nih.
Jadi cucu mudah dapetin targetnya.
Alhamdulillah banyak juga ya, Cu.
Udah komplit semua ini.
Kamu gimana sih?
Harusnya kamu bawa dulu ke kantor desa Cidahu.
Biar dicap di kantor desa masing-masing.
Ya udah tuh cucu balik lagi.
Ya nggak usah sekarang juga.
Mendingan hari ini kamu nginep sini.
Nanti Cece bilang sama Pak Mustaqim.
Untuk desa Cidahu biar didahulukan.
Harus kayak gitu.
Soalnya kalau misalnya rupiah menguat lagi.
Terus pabrik di sana mulai buka.
Yang ada mereka teh ngundurin diri.
Iya, bener juga kamu ya.
Kamu kan malam ini nginep di sini.
Nah, nanti kamu tidurnya di kamar aku aja yuk.
Mau di kamar yang mana lagi sih, Tut?
Kamar dia cuma dua.
Cut, nanti aku mau curhat sama kamu.
Kan kamu udah janji.
Iya.
Curhat apa sih?
Kamu tahu, Ocat?
Modal utama ikhtiar mencari nafkah itu apa?